Pagi ini saya akan ajak Anda untuk ngabuburit sambil masak.
Loh, kok masaknya pagi-pagi ya?
Padahal kan buka puasa masih nanti sore.
Nggak apa-apa, karena makanan ini atau masakan ini
Itu lebih enak kalau kita masukkan dulu ke dalam kulkas.
Sebelum akhirnya nanti sore bisa kita masukkan ke dalam oven.
Untuk disantap saat berbuka puasa.
Yang gampang banget dibuatnya.
Saya dapat resepnya dari mertua.
Dan ternyata anak saya yang kecil juga suka banget.
Karena teksturnya yang lembut.
Langsung aja kita bikin ya.
Kaserol bisa menjadi solusi praktis.
Dalam menyediakan masakan rumahan.
Di sela-sela kesibukan.
Karena disajikan pada wadah besar.
Sekaligus untuk banyak porsi.
Resepnya pun bisa disesuaikan dengan bahan yang ada di rumah.
Mulai dari kentang, pasta,
Atau seperti yang satu ini. Keju.
casserole dan kentang
Dengan bahan dasar roti.
Anda siapkan 4 lembar roti.
Suwir 3 lembar roti tawar atau roti gandum. Gandum ataupun roti tawar sesuai selera.
Dan suwir-suwir seperti ini. Ke dalam wadah tahan panas.
Kemudian isi dengan keju.
Dan satu kaleng kornet sapi secara merata.
Lalu siapkan 4 butir telur.
Yang dicampur dengan 500 ml susu segar.
Dan garam, merica,
Jika ada sisa kornet,
Anda bisa mencampurnya ke dalam susu.
Lalu tuangkan ke dalam suwiran roti.
Anda perlu menutupnya dengan plastik seperti ini.
Atau masukkan ke dalam kulkas.
Agar adonan lebih meresap.
Diamkan di kulkas selama beberapa jam.
Atau bahkan semalaman.
Sebelumnya, ada sentuhan terakhir.
Yang tak kalah penting.
Untuk menambah cita rasa cornet beef and cheese casserole,
Yakni taburan keju di atasnya.
Saya sih sukanya kejunya agak banyak ya.
Agar nanti jadinya crispy di permukaan.
Tapi lembut di dalam.
Nah, ini tinggal kita masukkan ke dalam oven.
Yang sudah di preheat atau dipanaskan 10 menit sebelumnya.
Siapkan oven di suhu 180 derajat Celcius.
Dan panggang selama kurang lebih 45 menit.
Hingga 1 jam.
Sampai kaserol mengembang sempurna.
Kaserol yang renyah di luar.
Namun lembut di dalam.
Siap dinikmati keluarga.
Anissa Pagi, Jakarta.